Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah.
Diserap dari bahasa Arab.
Ulama dalam bahasa Indonesia.
Diartikan sebagai orang yang ahli tentang agama Islam.
Sedangkan Umaro disebutkan sebagai pemimpin pemerintahan.
Nah, saat ini seolah-olah terdapat pembatas.
Antara peran ulama dan umaro.
Sebagian kalangan bahkan mungkin menilai.
Seorang ulama yang baik adalah yang jauh dari kekuasaan atau pemimpin.
Nah, bagaimana sejatinya?
Islam menerjemahkan hubungan antara ulama dan umaro ini?
Dan bagaimana relevansinya saat ini?
Di tengah tatanan masyarakat demokrasi?
Nah, untuk membahas tema yang cukup penting ini,
Terkait ulama dan umaro.
Sudah hadir bersama saya di studio.
Seperti biasa ada gurunda kita semua.
Dan kita juga kedatangan tamu istimewa.
Ketua DPP P3.
Assalamualaikum Pak Kiai, Assalamualaikum.
Apa kabar Bapak-bapak?
Senang sekali hari ini Bapak-bapak bisa hadir.
Di studio Gapai Kemuliaan untuk berbagi ilmu.
Tolabul Ilmi terkait tema yang sangat penting.
Ulama dan umaro.
Dan bagi Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan,
Anda bisa mengirimkan pertanyaan Anda melalui nomor
Yang tertera di layar kaca.
Langsung saya ke Pak Kiai dulu.
Pak Uno. Pak Kiai, kalau kita bicara tadi.
Ulama dan Umaro, saya mendefinisikan.
Secara sederhana seperti itu ya.
Dalam konteks etimologi ya.
Dalam segi asal usul bahasa mungkin.
Dalam perspektif tafsir gitu.
Apa sejatinya definisi yang pas?
Untuk menggambarkan ulama dan umaroh. Tafadhol.
Ulama itu di dalam bahasa Arab.
Itu diambil dari kata kata ilmu.
Jadi semua orang.
Yang menguasai satu disiplin.
ilmu dan umaroh

Itu disebut dengan kata-kata alim.
Alim itu satu.
Kalau banyak itu menjadi ulama.
Jadi ulama itu dalam bahasa Arab.
Adalah kumpulan orang-orang alim.
Ketika kita berbicara.
Misalnya seperti yang Mila sampaikan.
Makna ini kemudian berkembang.
Berkembang dan diidentifikasikan.
Bahwa ulama itu adalah.
Orang yang memiliki pengetahuan.
Yang cukup dalam bidang agama.
Sebenarnya seiring dengan.
Ulama dalam artian.
Orang yang menguasai ilmu agama.
Itu tidak bisa berdiri sendiri.
Ada masalah-masalah yang berkembang.
Dalam kehidupan kita.
Agar ulamanya bisa memberikan fatwa.
Bisa memberikan jawaban.
Terkait hukum agama.
Itu dengan benar.
Misalnya ilmu kedokteran.
Hari ini ada fatwa yang berkaitan dengan.
Itu tidak bisa.
Saya yang memutuskan.
Kayak di masa pandemi kemarin.
Menggunakan masker itu.
Itu memang ujungnya fatwa ulama.
Tetapi fatwa itu harus dibangun.
Dengan pengetahuan yang cukup.
Terkait dengan pandemi.
Ketika saya berbicara dengan kaitan.
Maka saya harus mendengar dulu dong.
Kemudian saya berbicara.
Misalnya tentang keamanan negara.
Saya harus mendengar.
Apa yang masukan dari pihak kepolisian.
Dari pihak TNI.
Yang memang mereka memiliki kompetensi.
Jadi ulama itu.
Adalah orang yang menguasai ilmu.
Yang ilmu itu dibutuhkan.
Hanya saja kemudian.
Itu dipahami sebagai ahli agama.
Ustadz. Ustadz itu sebetulnya.
Dalam terminologi ilmu keislaman.
Itu sering dikatakan dokter.
Tapi mengobati penyakit batin.
Kan orang itu sakit dua, Mila.
Ada yang sakit lahiriah.
Suka, tidak suka, ya ada.
Itu namanya penyakit hati.
Nah, ini kan berobatnya ke ustadz.
Cuman mungkin kalau ustadz itu.
Kemudian disebut dokter.
Nanti dia pasang tarif.
Nah, ini yang kemudian.
Kita pahami bahwa ulama seperti itu.
Nah, sementara Umaro.
Itu juga maknanya berkembang.
Di masa lalu kalau kita melihat.
Misalnya pada tafsir Al-Quran.
Itu ulama membatasi kan.
Ada umaro itu yang diartikan juga pada ulama.
Mengatur negeri ini.
Itu dibutuhkan pengetahuan yang cukup.
Tentang perspektif agama.
Karena ujungnya semua manusia.
Itu kan hambanya Allah.
Ada yang mengatakan bahwa Umaro itu.
Di masa lalu disebut khalifah.
Raja, panglima perang.
Seiring dengan berkembangnya kehidupan.
Pak Aun Rafiq bisa menjelaskan.
Dulu kan tidak ada trias politika misalnya.
Kehidupan itu dipimpin oleh satu lembaga.
Sehingga pengertian umarok itu.
Nah, ketika hidup ini terus berkembang.
Misalnya ada tafsir yang dikarang.
Oleh imam besar di Al-Azhar.
Beliau ketika mendefinisikan.
Al-Umaro itu adalah.
Kebijakan ini yang juga.
Menjaga kemaslahatan hidup.
Misalnya kalau di Indonesia.
Ada persatuan wartawan.
Ini kan juga kita memiliki kepentingan besar.
Bahwa berita.
Yang sampai.
Itu kan harus melalui.
Jangan sampai nanti orang memahami hari ini.
Semua yang ada di layar handphone.
Semua yang dia lihat di TV.
Itu sebagai produk jurnalistik.
Maka kita harus mendengar nih.
Dari umaroknya jurnalistik.
Mana berita yang benar.
Mana berita yang memenuhi kriteria.
Nah, ini semua kemudian.
Oleh para ulama kontemporer hari ini.
Umaro itu adalah mereka.
Yang memegang kebijakan.
Terkait dengan kehidupan.
Dalam tata pemerintahan itu ya mulai dari RT.
Dalam tatanan sosial.
Bisa jadi menteri pertanian.
Para petani harus mendengar.
Dari Menteri Pertanian Umaroknya.
Jadi dimensinya luas ya.
Baik, ini penjelasan yang menarik sekali.
Karena ternyata yang kita tahu itu kan.
Mungkin definisinya sangat general ya Pak Kiai.
Ternyata begitu dibahas luar biasa.
Jadi lebih banyak lagi cakupan antara ulama dan umaro itu.
Tapi kalau kita bicara soal pemimpin nih ya.
Maksudnya kan tadi kalau kita bicara soal tata kelola pemerintahan begitu.
Dari level RT sampai dengan presiden itu.
Juga termasuk dalam umaro.
Nah, sebenarnya bagaimana
Kemudian kita melihat hubungan yang ideal?
Di antara keduanya.
Apakah betul sebenarnya?
Pemimpin itu sebaiknya memang jauh-jauh lah.
Dari kemudian ulama.
Sehingga tidak ada apa ya konflik kepentingan.
Bagaimana Anda menyikapi hal ini?
Jadi pemimpin itu kan.
Seperti yang disampaikan tadi.
Mempunyai kebijakan dan menjalankan.
Tidak semuanya dia mengerti.
Dan tentu dia juga.
Yang menjadi nasihat.
Jadi kalau ulama.
Di dalam Islam itu.
Diharapkan tidak mengetuk pintunya penguasa.
Penguasa yang minta nasihat.
Seorang pemimpin yang.
Dalam waktu singkat.
Menghadirkan rakyat yang tidak ada yang miskin.
Semuanya menjadi sejahtera.
Kurang lebih cuma 2 tahun.
Nah, beliau pun menyadari dirinya.
Sehingga beliau meminta.
Hasan Basri, seorang ulama besar.
Dia menulis surat.
Tentang mohon diberi.
Nasihat tentang pemimpin yang adil.
Menulis surat tentang.
Pemimpin yang adil kepada.
Alhamdulillah dijalankan sama beliau.
Seperti itu, Mbak, hubungannya.
Jadi harusnya itu ya memang harmonis ya Pak Kiai.
Nggak bisa kemudian saling berperan sendiri ya? Iya.
Jadi kalau itu tadi saya.
Adabnya memang.
Pemimpin lah ya.
Yang harus kemudian datang.
Dan meminta nasihat kepada para ulama.
Tapi ini kita sering juga mendengar dalam istilah Quran.
Nah, apa perbedaannya sebenarnya dengan ulama?
Amir itu yang suka ngasih perintah.
Kalau satu orang namanya Amir.
Kalau banyak orang namanya umaro.
Jadi ulil amri itu yang.
Saya ini bisa memberikan fatwa apa pun.
Terkait dengan agama.
Tetapi implementasi di lapangan.
Itu saya membutuhkan kekuatan umaro.
Kita mau bulan Ramadan.
Tetapi untuk kita yakini.
Bahwa melihat hilal ini.
Sudah memenuhi kriteria.
Di situ yang melihat orang yang memiliki keahlian.
Dia sudah di.

Kemudian tidak bertentangan dengan logika ilmu pengetahuan.
Yang punya kekuatan ini.
Ini sebetulnya ada di tangan Umaro.
Bukan di tangan ulama.
Itu punya satu slogan yang bagus.
Kata beliau gini.
Ada kekuatan dalam hidup ini.
Yang Allah berikan kepada penguasa.
Dan tidak Allah berikan kepada Al-Quran.

Kalau Al-Quran itu melarang pencurian.
Sebetulnya yang efektif.
Agar pencurian itu tidak terjadi.
Kan adanya sistem keamanan lingkungan.
Ada polisi yang berpatroli.
Ada hansip kalau di kampung.
Yang kelihatan menjaga itu.
Maka ketiga misalnya.
Terlihat ada polisi.
Orang itu akan lebih taat.
Daripada dia membaca undang-undang lalu lintas.
Sering kita temui.
Fenomena betapa pentingnya.
Itu dari kisah.
Yang sederhana.
Di tengah malam ada orang bawa mobil.
Dia tahu kalau lampu itu merah.
Tapi dia terus jalan.
Tiba-tiba ada polisi.
Yang dia tidak pernah duga.
Polisi itu kemudian mencegat mobil tadi.
Anda tidak tahu ya.
Kalau lampu itu sudah merah.
Saya tahu, Pak, kalau itu lampu merah.
Tapi saya tidak tahu kalau ada bapak.
Yang kemudian.
Itu sangat efektif.
Bayangkan kalau di negeri ini.
Tidak ada polisi lalu lintas.
Itu tentu akan berantakan.
Hanya karena ketidakpatuhan.
Terhadap aturan yang.
Oleh para umaro.
Ini menarik sekali ya.
Pak Onur, tapi saya juga penasaran.
Bagaimana dengan konteks saat ini?
Kalau bicara Bapak.
Bagaimana kemudian Anda menilai hubungan?
Dan juga ulama di Indonesia saat ini.
Dalam konteks berdemokrasi.
Apakah sudah ideal?
Atau sebenarnya juga perlu banyak kerja keras?
Banyak PR yang sebenarnya harus dilakukan di antara keduanya. Ya.
Bahwa hubungan saat ini.
Menurut saya sudah bagus ya.
Kesesuaian itu kan.
Tidak ada yang sempurna.
Yang sempurna hanya milik Allah.
Nah, kekurangan-kekurangan yang ada itu.
Merupakan sesuatu hal yang wajar.
Yang tentu kita semuanya berkewajiban.
Untuk memperbaiki hubungan seperti ini.
Satu contoh misalnya.
Di suatu lingkungan.
Karena ada satpam, ada security.
Sehingga pencuri tidak jadi.
Ada yang lebih menarik lagi.
Bahwa Umaroh bisa menghadirkan.
Sehingga masyarakat itu tidak ada yang kekurangan.
Sehingga tidak ada dorongan ingin memiliki.
Yang tidak benar tidak ada.
Nah, itu satu.
Kemudian yang kedua adalah umaro itu.
Punya kesempatan untuk memberi contoh.
Misalnya lalu lintas.
Kalau saya sebagai pejabat.
Kadang-kadang saya merasa.
Saya harus jalan duluan nih.
Oleh karena itu.
Contoh sehingga masyarakat menjadi simpati.
Bukan saya harus didulukan.
Umaro itu sebetulnya pelayannya rakyat.
Sehingga sikap sikap yang selama ini kita lihat.
Di TV, di mana pun itu tentunya.
Merupakan PR kita semua untuk kita perbaiki.
Baik, ini menarik sekali.
Nanti kita bahas lagi di segmen berikutnya.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan masih akan kembali.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Izin bertanya, Pak Ustadz.
Bagaimana dengan fenomena
Banyaknya keburukan-keburukan pemimpin.
Saat di mimbar ceramah.
Ini sering terjadi.
Ketika masuk ke masa Pilpres.
Di mana banyak yang
Sering menggunakan black campaign.
Ketika di forum ceramah.
Nah, ini bagaimana kita
Menanggapi atau menyikapinya.
Ya pemirsa, terima kasih.
Anda masih menyaksikan.
Gapai Kemuliaan.
Dalam episode Ulama dan Umaro.
Pak Kiai, Pak Onur.
Tadi kita sudah langsung menyaksikan.
Ada pertanyaan dari pemirsa.
Bagaimana dengan fenomena
Yang kemudian muncul.
Misalnya ada ulama yang
Atau mengungkapkan keburukan-keburukan pemimpin.
Ini kan jadi sesuatu yang ramai dan sensitif.
Sebenarnya? Saya kayaknya ke politisi dulu ya.
Pak Onur silahkan.
Menyampaikan keburukan.
Orang lain itu.
Sedapat mungkin dihindari.
Karena tentu orang yang beriman itu.
Adalah orang yang berakhlak mulia.
Menyampaikan ini tentu ada.
Ada tata caranya.
Ada sopan santunnya.
Kalau di umum ya.
Di publik jangan disampaikan.
Di hadapan publik.
Bisa jadi nanti.
Ketemu orang yang bersangkutan.

dan tidak berhubungan dengan orang lain
Dan cara menyampaikannya bukan keburukan.
Tetapi berikan solusi.
Ketika dia marah-marah ya.
Ada suatu kebijakan yang bersangkutan.
Tidak dijalankan anak buahnya.
Kita kan sering lihat di TV ya.
Marah itu tidak ada artinya.
Apa terus dia marah-marah?
Pekerjaan yang keliru tadi menjadi benar.
Nah, ajaran Islam tentu harus tenang.
Bukan marah-marah yang disampaikan.
Pak, nanti atau Bu.
Nanti kalau misalnya ada.
Satu yang seperti itu.
Sampean atau jenengan yang tenang.
Nggak perlu seperti itu.
Sikapnya mesti begini.
Hal-hal seperti ini yang hanya berdua.
Sehingga tidak ada.
Yang malu di hadapan publik.
Nah, kesantunan ini.
Yang kadang-kadang miskin di kita.
Urusan yang kecil sekali.
Oleh karena itu.
Tolonglah semua warga ya.
Kepada diri kita sendiri.
Sampaikanlah dengan santun.
Dan yang membangun. Oke.
Ini tuh sebenarnya kalau kita bicara soal
Nilai culture yang kita anut.
Orang Indonesia itu kan sebenarnya terkenal dengan.
Adab anggah ungguhnya, begitu ya Pak ya?

Kemudian saya rasa.
Saya sepakat dengan apa yang disampaikan Pak Onur.
Miskin, masih ada beberapa hal yang perlu diperbaiki.
Tapi beberapa pemimpin mungkin melihat itu sebagai.
Sebuah bentuk ketegasan misalnya.
Atau mungkin bagian dari pencitraan yang bisa mendapatkan.
Perhatian dari publik.
Bagaimana tanggapan Pak Kiai sebenarnya?
Ya, saya menarik yang disampaikan oleh Pak Aunur Rafiq ya.
Kalau kita baca misalnya.
Itu tentang amar ma'ruf nahi mungkar.
Menyampaikan kritik.
Jadi semuanya itu oleh Imam Ghazali.
Itu dibingkai dengan yang namanya nasihat.
Nasihat itu dalam bahasa Arab nasihah.
Kata beliau ada satu lagi.
Ini terdengar di telinga agak mirip nih.
Antara nasihat dengan fadihah.
Nasihat itu menginginkan kebaikan untuk orang lain.
Sementara fadihah itu ingin mengumbar aib orang.
Membuat seakan akan ini terjadi skandal.
Itu dalam bahasa agama.
Oleh karena itu, ketika saya misalnya.
Harus berkampanye misalnya.
Karena kebetulan caleg di daerah saya itu.
Sebaik Pak Unrofik gitu.
Jadi saya sulit untuk tidak mendukung beliau.
Misalnya gitu ya.
Misalnya nih Pak.
Tentu kalau ada yang lain nanti ya saya juga dukung gitu.
Maka saya harus sadar ya.
Apa-apa terkait dengan kekuasaan.
Itu bagian dari nasihat.
Nah, ketika memberikan nasihat.
Itu kita sedang mengajak orang untuk ma'ruf.
Dan menjauhi dari kemungkaran.
Jangan sampai ajakan kita terhadap ma'ruf itu.
Dibarengi dengan kemungkaran.
Ini istilahnya kalau teman teman saya itu.
Sering bilang gini Pak Onur Rafiq.
Ada orang amar ma'ruf nyambi mungkar.
Dia ma'ruf, tapi dia dibarengi dengan ini.
Atau dia ingin menghilangkan kemungkaran yang dia lihat.
Tetapi boleh jadi cara dia itu tidak kalah mungkarnya.
Dengan kemungkaran yang ingin dia berantas.
Oleh karena itu misalnya.
Kalau pemimpin itu punya kesalahan.
Maka sarananya kan ada.
Mungkin lewat DPR.
Mungkin minta bertemu.
Kalau dia dalam kapasitas mungkin bertemu.
Dia ingin mengungkapkan itu di hadapan publik.
Maka di situ ada rambu-rambunya.
Rasulullah itu tidak pernah menyebut nama orang.
Ya. Tidak pernah.
Menyebut nama orang.
Jadi kalau dalam ilmu usul fikih.
Itu bahkan ada kajian gini.
Redaksi, diksi, dan narasinya.
Itu bersifat umum.
Padahal yang saya tuju orang tertentu.
Saya punya murid nih, Mila.
Ya, ngaji di depan saya di masjid.
Tahu-tahu dia tidur.
Namanya misalnya sama dengan saya saja lah.
Terus saya sebut.
Boleh jadi besok dia nggak datang.
Karena kehormatannya sudah hilang di depan umum.
Tapi kalau saya sebutkan misalnya.
Para pemirsa, para hadirin.
Atau di pesantren saya bilang.
Anak-anakku, belajarlah bersungguh-sungguh.
Ilmu itu sesuatu yang luar biasa.
Dengarkan dengan seksama.
Saya membicarakan itu anak-anakku.
Ada mungkin 1.000 santri saya.
Padahal yang tidur cuma satu.
Itu namanya al-am urida bihil khas.
Nah, ini boleh jadi bisa dibalik.
Saya menggunakan nama orang tertentu.
Untuk menyindir kelompok yang besar.
Tetapi saya harus menggunakan nama orang ini.
Justru nama yang paling baik.
Kalau saya punya tadi nih.
Ada santri saya di antara 2000 santri saya.
Ada satu orang sudah terkenal orang baik.
Maka saya katakan sama dia.
Yang terkenal baik, yang lain misalnya.
Kalau sholat berjamaah terlambat.
Yang sering sholat berjamaahnya paling depan.
Itu misalnya namanya Ahmad.
Saya bilang, "Ahmad, kamu kalau sholat ya jangan terlambat."
Masih muda, seger.
Orang tidak pernah membayangkan saya sedang merendahkan dia.
Karena orang tahu dia orang baik. Orang baik.
Tapi orang yang lain yang melakukan itu.
Dia dengan sindiran.
Dan orang yang berakal itu kan tidak selalu.
Harus kemudian dengan bahasa yang terang benderang.
Dengan sindiran itu dia sudah cukup.
Nah, ini boleh jadi yang harus kita tumbuh kembangkan di tengah masyarakat.
Bahwa yang kita perbaiki itu adalah pekerjaannya.
Bahwa yang tidak kita sukai itu kebijakannya.
Jangan menyeret kepada ranah pribadi seseorang.
Yang ada sekarang kan merendahkan itu.
Nah, itu sebetulnya.
Yang diperangi oleh Al-Imam Al-Ghazali.
Nanti di partai-partai itu sebelum masa kampanye.
Ada orientasi buat yang muslim itu ngaji Ihya.
Ihya Ulumuddin.
Nah, itu insya Allah banyak orang yang siap untuk menjadi narasumber.
Agar negeri ini betul-betul.
Memberikan contoh yang baik.
Melakukan perubahan dengan cara yang bermartabat.
Kadang-kadang karena melihat pemimpinnya juga nggak akur.
Masyarakatnya juga yang jadi gampang panas Pak Unur ya.
Nah, dalam konteks misalnya kita mendapati misalnya dalam satu kondisi ada pemimpin yang zalim.
Nah, sebagai warga ini, sebagai rakyat.
Atau mungkin juga bagaimana dengan tadi ya ulama begitu ya.
Bagaimana kemudian kita harus menegur?
Apakah kita tetap, kalau sebagai rakyat, apakah kita tetap boleh patuh?
Atau kita boleh bahasanya apa ya, menggugat, Pak Onur?
Jadi kata-kata dolim, zalim itu kan banyak versi dalam arti begini.
Belum tentu bagi yang lain.
Belum tentu bagi si B.
Tentu bagaimana cara menyampaikannya.
Tadi yang seperti disampaikan oleh Pak Ustadz bahwa sopan santun dalam menyampaikan itu.
Itu menjadi utama.
Bagi orang yang berakhlak dan berakal.
Karena di dalam Islam itu adalah selalu dikatakan di beberapa ayat itu bagi orang yang berpikir.
Kan jangan dibiarkan ini.
Karena kalau ini dibiarkan ya sia-sia anugerah.
Anugerah harus digunakan dengan baik.
Nah, kembali kepada bagaimana caranya.
Caranya tadi, kalau sampai kita tidak mampu, tidak kuat untuk menyampaikan.
Tentu tidak di publik ya.
Ya kita berdoa.
Yang paling terakhir ya kita doakan agar pemimpin itu menjadi pemimpin yang adil.
Pemimpin yang bisa menegakkan penyelewengan.
Pemimpin yang bisa meluruskan yang bengkok.
Dan pemimpin yang bisa menjadi tumpuan bagi orang-orang yang teraniaya.
Nah, inilah pemimpin yang adil itu yang menjadi.
Seperti yang saya katakan sebelumnya, yang menjadi.
Permintaan dari Umar bin Abdul Aziz kepada Hasan Basri.
Masya Allah, ini masih panjang sebenarnya perbincangan kita.
Tapi kita harus jeda sejenak, Bapak-bapak.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali setelah yang satu ini.
Ya pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan.
Dalam episode Ulama dan Umar.
Kita lanjutkan Bapak-bapak. Ini kan sebenarnya sudah tahun-tahun yang sudah mulai anget ya.
Karena 2024 nanti akan ada pilpres.
Nah, dalam konteks biasanya jelang pilpres nih, Bapak-bapak.
Biasanya kan ada beberapa partai politik yang kemudian atau beberapa calon lah yang diusung partai politik yang kemudian mendekat nih ke ulama.
Kita kemudian melihatnya, saya orang awam, kita tuh kadang-kadang melihatnya ah ini sebagai cara untuk meraup suara.
Nah, itu yang kemudian gambaran yang muncul di masyarakat.
Bagaimana Pak Aunur melihat hal ini sebenarnya?
Ya, kalau saya melihat hal itu sesuatu yang biasa.
Jadi saya juga berharap, saya berbaik sangka bahwa partai-partai yang mengusung satu calon yang mendekati ulama itu adalah memohon nasihat.
Bagaimana nanti seandainya bisa memenangkan si calonnya itu bisa menjalankan pemerintahan dengan baik.
Jadi dengan adanya niat baik itu ya diharapkan mereka ini betul betul menjalankan dengan benar.
Bukan sekedar hanya sifatnya jangka pendek hanya untuk mengambil suara.
Suara gitu ya.
Oke, Pak Kiai bagaimana Pak Kiai?
Saya sepakat dan itu tidak diharamkan di dalam agama.
Atau.
Saya pergi umroh di musim yang dingin.
Saya tahu bahwa jahe itu komoditas yang mahal, komoditas yang mahal di Timur Tengah.
Saya pergi umroh di musim dingin sambil bawa jahe.
Kan tidak ada yang ayat yang melarang itu.
Selama saya tidak jualan di depan Ka'bah.
Jadi saya jual jahe itu, keuntungannya saya pakai untuk saya beribadah.
Ketika ada seorang politisi datang ke rumah kiai.
Ini sebetulnya kan niatnya baik seperti beliau sampaikan tadi.
Ketika dia mendengarkan nasihat kiai.
Kemudian dia mendapatkan keuntungan elektoral.
Karena dipersepsikan dekat dengan kiai.
Itu tidak ada yang salah.
Yang salah itu nanti justru kalau dia tidak amanah.
Yang calonnya atau kiainya yang berkhianat.
Saya ingin katakan Mila ya, ada orang sering mengatakan bagaimana sebetulnya.
Hubungan antara ulama dengan umaro.
Saya sering pakai filosofi.
Cantik dan tampan itu sebetulnya karena jarak.
Saya punya istri cantik.
Kalau hidung nempel hidung kan tidak kelihatan cantiknya ya.
Dia akan kelihatan cantiknya kalau saya mengambil jarak.
Tapi jaraknya kalau istri saya di Jakarta.
Ya jangan dilihat dari Bogor.
Kejauhan, tidak kelihatan.
Kita sering kan tidak bisa melihat kebaikan orang.
Sebagaimana kita juga tidak bisa melihat keburukan orang.
Itu karena faktor jarak.
Maka keduanya itu harus berjarak.
Dan itu sebetulnya tuntutan profesionalisme hari ini kan.
Ada pengawas di setiap instansi.
Maka boleh jadi auditor di bank itu tidak menjadi bagian dari bank.
Karena tugas dia mengaudit.
Ini menjaga jarak kan.
Nah, itu sebetulnya yang dibutuhkan hari ini.
Jangan terlalu dekat dan jangan terlalu jauh.
Itu yang pertama.
Yang kedua profesional.
Dalam artian tugas masing-masing.
Nah, ini sekarang begini, Mila.
Kita terjebak nih.
Itu semasa saya kecil.
Itu sering mendapatkan fenomena.
Ulama yang dianggap menjilat umarok.
Itu saya pikir adalah satu kesalahan.
Tapi hari ini ada kesalahan baru.
Ulama yang menjilat konstituen.
Jadi orang sering memahami Mila.
Kiai itu kalau menjilat pemerintah itu haram.
Tapi hari ini boleh jadi ada kiai yang menjilat rakyat.
Ini kan berlaku hukum pasar.
Kalau saya mau berceramah di satu tempat.
Nah, itu kadang-kadang.
Kita yang dibekali dengan ilmu dan agama.
Itu juga tetap menyimpang kok.
Agar saya tetap dicintai oleh rakyat.
Saya kemudian membenar-benarkan.
Apa yang berkembang di tengah masyarakat.
Padahal tugas saya itu membenarkan.
Terlepas siapa yang benar.
Tapi tugas saya adalah membenarkan.
Nah, ini sebetulnya yang harus kita tumbuh kembangkan ke depan.
Fenomena kemudian fanatisme.
Yang kemudian terjadi juga belakangan ini.
Pak Onur, Pak Kiai.
Bagaimana Pak Onur melihat hal ini?
Biasanya karena kita fanatis sama satu calon misalnya ya.
Yang lain itu yang dilihat jeleknya aja.
Sampai akhirnya justru masyarakat.
Konstituen yang justru terpolarisasi.
Ya, jadi begini.
Kalau ada satu dua pilihan ya.
Orang itu cenderung menjadi idola.
Ketika dia saat mencintai maka yang dilihat tidak ada buruknya.
Tidak ada salahnya.
Policy yang diberikan salah pun dibilang baik.
Dan hal yang kedua adalah ketika kita membenci.
Apa pun yang dilakukan dia itu jelek.
Meskipun apa yang dilakukan baik.
Tapi kita sudah nggak suka.
Maka itu dikatakan jelek.
Dampaknya ini luar biasa.
Terjadi polarisasi di masyarakat.
Ada satu keluarga.
Si suami si pada A.
Istri pada
Nggak sapa menyapa di dalam rumah.
Ini kan lucu.
Ini suami istri di rumah nggak sapa menyapa.
Nggak saling tegur.
Nah, ini tidak boleh terjadi.
Oleh karena itu di dalam kontestasi tahun depan.
Maka masyarakat harus lebih dewasa.
Supaya tidak menjadi fanatisnya itu berlebihan.
Nah, oleh karena itu.
Untuk menjaga fanatisme ini.
Supaya sesuai dengan kadarnya.
Maka ya jadilah orang yang beriman.
kembali lagi ke situ ya
Kembali, kembali ke Allah.
Bahwa oh iya, ini memang orang ini.
Barangkali ditakdirkan Allah.
Calon saya belum menjadi presiden.
Dan legowo itu loh yang penting ya.
Setelah kita tahu atas takdir itu.
Nah, jangan terus marah-marahan terus.
Seandainya ini tadi begini kan akan menang.
Bicara seandainya pun tidak boleh.
Itu mengingkari takdir.
Tidak ada seandainya.
Sudah ini terjadi si A.
Ya sekarang kita berkhidmat di Syiah.
Itulah orang beriman.
Ini sebagai penutup.
Pak Kiai dan Pak Onurofik.
Saya ke Pak Kiai dulu.
Ini pertanyaan juga ditujukan kepada Pak Onur.
Kita iya tahun depan ini.
Akan ada sejarah baru ya.
Dan proses untuk memilih ini kan.
kita sudah mulai merasakan
Kita sudah mulai merasakan lah sekarang ini.
Bagaimana seharusnya yang kemudian kita lakukan sebagai rakyat?
Untuk kemudian memilah-milah.
Pemimpin yang baik.
Dan konteksnya dalam hal ini juga.
Bagaimana hubungan dia dengan para ulama?
Supaya nanti kita benar-benar bisa.
Mendapatkan pemimpin yang amanah.
Yang juga memiliki hubungan yang baik juga dengan para ulama.
Pak Kiai, silahkan.
Berbaik sangka itu.
Tidak pernah salah dan tidak pernah berdosa.
Oleh karena itu.
saya dulu diajarkan
Dulu diajarkan sama guru saya.
Kalau dalam kontestasi politik.
Semua calon itu.
Saya berprasangka baik.
Mereka adalah orang yang mau mengabdikan dirinya.
Oleh karena itu dulu kata guru saya ini.
Ini banyak orang.
Tapi dalam kitab Faidul Qadir ini.
Kalau dalam politik itu.
Kalau kalian mau mencintai.
Karena boleh jadi.
Yang kamu dukung hari ini.
Mungkin esok akan kamu benci.
Dan bencilah orang itu sewajarnya.
Orang yang tidak kamu dukung hari ini.
Satu hari nanti.
Itu akan menjadi orang yang kamu cintai.
Nasihat yang kedua dulu.
Dan ini saya pernah saya sampaikan.
Ketika saya diminta berbicara di beberapa partai politik.
Kata guru saya gini.
Dalam hidup itu jangan pernah.
Kamu menaruh dan menyebarkan duri.
Di depan rumah orang yang kamu benci.
Jangan sampai satu hari.
Takdir dan nasibmu.
Memaksa kamu berjalan.
Mendatangi rumah orang yang dulu kamu benci.
Bahkan dengan tidak menggunakan sandal.
Kalau kita membenci orang.
Kemudian kita sebarkan duri kebencian.
Kalau satu hari.
Saya memiliki kebutuhan kepada orang tadi.
Kalau satu hari.
Peta politik ini berubah.
Kalau satu hari.
Orang yang dulu tidak benar.
Menjadi orang yang benar.
Bagaimana saya mau mendatangi rumah orang itu?
Sementara jalan ke sana.
Sudah saya tebar paku.
Bahkan pada hari di mana.
Saya sudah tidak memiliki sendal lagi.
Itu.
Dari guru saya.
Setiap menghadapi kontestasi apa pun.
Tidak cuma pemilihan umarok.
Mungkin pemilihan rektor.
Mungkin bisa jadi di satu tempat yang kecil ya, itu ada.
Memilih kepala lembaga pendidikan.
Itu selalu kita gunakan.
Jadi politik itu.
Mulia karena bernegara.
Maka janganlah menjauhi politik bagi umat Islam atau generasi muda.
Kalau kalian jauh, siapa yang akan menentukan undang-undang, yang menentukan kebijakan?
Mulai saat ini masuklah ke situ.
Banyak orang melihat politik itu jelek, jahat, kotor.
Yang kotor orangnya.
Perlakuannya, bukan politiknya.
Oleh karena itu, bagi Umaroh, khususnya bagi Umaroh,
Jadikanlah amanah ini sebagai wasilah untuk bekal akhiratmu.
Untuk bekal akhiratmu.
Bukan menjadikan hidup berfoya-foya, bersenang-senang di dunia yang fana ini.
Nanti ujung-ujungnya tidur di luar rumah.
Di rumah negara.
Rumah negara, rumah penjara.
Jadi kalau kita selalu ingat pada Allah, beriman, dan kita mau bersikap adil sebagai umaroh.
Mempunyai niat ini sebagai wasilah saya untuk bekal akhirat.
Insya Allah, insya Allah dunia akhiratnya akan selamat.
Masya Allah, ini ilmunya luar biasa sekali.
Bapak-bapak, terima kasih sudah sharing ilmu kepada kami.
Pengen lanjut, tapi waktunya terbatas.
Pemirsa, tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Semoga apa yang tadi kita bahas bisa menjadi bekal bagi kita untuk menjalani kehidupan yang jauh lebih baik lagi.
Saya Mladia Rahma, Kiai Haji Muhammad Faiz, dan juga Bapak Onur Rofiq undur diri.
Insya Allah kita akan jumpa lagi pada Gapai Kemuliaan berikutnya.